Sekarang kamu balik lagi ke mama kamu.
Kamu lebih memilih mama kamu.
Ya, kamu emang bener kok.
Yang buat kamu bisa melewati jalan ke surga.
Dan kamu bisa nemuin aku di luar sana.
Kamu bisa menemui wanita di luar sana.
Kamu bisa memiliki semuanya.
Iya ya, Tante.
Ada yang disembunyikan ya?
Enggak kok, Tante, nggak ada yang aku sembunyiin.
Tante, ini Afif lagi tidur.
Kayaknya dia kecapean ya Tante habis resepsi.
Kok kamu harus bohong sama tante?
Afifnya lagi ada di kamar mandi, Tante, tadi.
Dia ada di kamar mandi.
Sebenarnya ada apa? Apa yang sudah kamu sembunyikan?
Kamu ribut lagi sama Afif?
Gak usah ditutup-tutupin.
Kasih tahu ke tante ada apa?
Sebenarnya Afif pergi, Tante.
Afif pergi? Pergi ke mana?
Afif pergi sama Bella.
Perempuan itu bahkan nggak memberikan waktu aku sama Afif untuk berduaan.
Jadi dia teleponin Afif terus.
Dan ketika diangkat sama Afif, dia
Tiba-tiba dia ngirimin WhatsApp Afif.
Dan dia bilang kalau dia tuh ada di rumah sakit.
Sendiri aja gitu, Tante, dan nyamperin Bella.
Pergi ke rumah sakit.
Rumah sakit mana?
Kasih tahu ke tante rumah sakitnya di mana?
Rumah sakitnya di Husada Sejahtera nomor 451, Tante.
Tante izinin aku buat balik ke rumah mamaku, please Tante.
Aku benar-benar gak kuat.
Dikhianatin kayak gini, Tante.
Seharusnya malam ini jadi malam paling bahagia buat aku sama Afif.
Tapi kenyataannya enggak.
Jangan pergi dong, Cynthia.
Aku gak bisa di sini terus.
Setiap aku lihat ranjang kosong itu aku selalu sedih.
Jadi aku mau pulang aja.
Tunggu dulu, mendingan kita bicara dulu. Cynthia.
Tunggu, Cynthia.
Tante udah baik banget sama aku.
Tapi aku gak bisa diginiin, Tante. Udah.
Jangan halangin aku untuk pergi.
Tunggu dulu, Cynthia.
Cynthia kenapa, Ma?
Ini semua gara-gara perempuan murahan itu.
Afif udah ditipu dan sekarang hidupnya Afif jadi hancur gara-gara dia.
Kalau Cynthia pergi dari rumah pas di malam pernikahannya.
Itu masalah besar, Ma.
Dan kalau semua orang tahu masalah ini,
Aduh, mau ditaruh di mana muka kita?
Kita pasti jadi bahan tertawaan dan.
Aduh, diem deh kamu deh.
Mama harus cepat menyelesaikan masalah ini.
Mama akan seret perempuan itu.
Jangan sampai orang tahu.
Rik.
Aku di sini, Kak.
Kamu harus cepat menyelesaikan masalah ini.
Afif sekarang ada di rumah sakit Husada.
Seret dia pulang.
Duh, kenapa jadi seperti ini sih?
Air infusan aku habis.
suster sama dokternya kok gak dateng dateng ya

tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Nanti akan saya antar ke kamar Mbak.
Aku harus cek lagi.
Ini pasti kamarnya Bella.
Ngapain kalian ke sini?
Sebaiknya kalian pulang.
Aku tidak akan pernah mau pulang sama kalian.
Afif, Bella nggak ada di sini.
Dia udah bohong sama kamu.
bella ada disini ini kamarnya kamar empat ratus lima puluh satu

Afif, Om udah cek ke bagian administrasi.
Di sini nggak ada pasien dengan nama Bella.
Iya, pasien di kamar ini namanya Widanto.
Kalau nggak percaya, ikut kakak.
Kamu tuh sadar dong.
Bella udah mainin kamu.
Dia sengaja bilang dia di rumah sakit.
Supaya kamu keluar dari rumah di hari pernikahan kamu.
Pikir pakai otak.
Bella itu cewek jahat.
Dia tuh gak suka kamu menikah sama Cynthia.
Kakak nggak berhak menuduh Bella macam-macam.
Aku gak percaya sama kakak.
Aku nggak percaya.
Aku akan buktikan.
Aku akan buktikan bahwa Bella ada di rumah sakit ini.
Bella.
Kamu baik-baik aja kan?
Kenapa kamu ada di rumah sakit?
Kamu udah gak ada haknya lagi untuk nanya keadaan aku.
Aku hidup atau mati.
Udah gak ada artinya lagi buat kamu.
Kamu yang paling kenal sama aku.
Kamu juga tahu.
Bagaimana perasaan aku sama kamu.
Kenapa kamu tega ngomong seperti itu?
Yang aku tahu.
Kamu udah merenggut kebahagiaan aku.
Kamu udah lempar aku keluar dari hati kamu.
Sekarang kamu balik lagi ke mama kamu.
Kamu lebih memilih mama kamu.
Ya, kamu emang bener kok.
Yang buat kamu bisa melewati jalan ke surga.
Juga.
Dan kamu bisa nemuin aku di luar sana.
Kamu bisa menemui wanita di luar sana.
Kamu bisa memiliki semuanya.
Stop semua taktik murahan lo itu.
Karena gue udah tahu semua rencana lo.
Kamu jangan pernah percaya ya sama omong kosongnya dia.
Dan jangan pernah mau dibohongin sama air mata palsunya dia.
Pokoknya kita pulang sekarang.
Apa yang Kak Raina bilang itu benar, Afif.
Lebih baik kamu keluar dari sini.
Kamu gak boleh ada di sini.
Kamu tuh ngapain ngejar Bella, ha?
Jangan bikin keluarga malu. Kita pulang sekarang. Lepasin, Kak.